Kiki mau nanya, Mas, apa tadi Tante Mayang mau makan bubur bikinan Kiki?
Syukurlah, Mas, kalau Tante Mayang mau makan. Iya, Mas, sama-sama.
Mas Randy, gimana kalau besok Kiki kirimin makanan lagi buat Tante Mayang?
Biar sekalian gitu soal.
Kepala aku pusing banget. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau.
Masih nggak aktif lagi handphonenya.
Posisi Andin masih di Jalan Sinar Bulan.
Berarti bener handphonenya dimatiin di sana.
Kamu kenapa sih, Din?
saya pasti akan tempatnya
Bukan kamu, Din.
Ya Allah, tolong aku ya Allah.
Kepala aku pusing banget.
Saya harus menyelidiki hubungan Mbak Elsa dengan Ricky.
Ada apa ya di antara mereka?
Dari yang saya lihat tadi.
Hal ini makin mencurigakan.
Apa tadi Tante Mayang mau makan bubur bikinan?
Mau kok, makasih ya, Ki.
Oh, syukurlah Mas kalau Tante Mayang mau makan.
Gimana kalau besok Kiki kirimin makanan lagi buat Tante Mayang?
Biar sekalian gitu soalnya kan Kiki masak buat makanan sahur.
Mama sebenarnya suka sama masakan Kiki.
Ya lagian kan.
Kiki juga masaknya bersih.
Daripada mama susah makan karena nggak mau makanan rumah sakit.
Oh, boleh Ki.
Tapi asal jangan ngerepotin kamu aja.
Oh, enggak kok, Mas, gak ngerepotin Kiki.
Yaudah kalau gitu besok pagi Kiki pesenin ojek online ya buat nganterin makanannya.
Semoga Tante Mayang mau makan lagi yang banyak.
Semoga dengan Kiki masakin makanan buat Tante Mayang.
Tante Mayang jadi luluh hatinya.
Terus gak marah lagi sama Kiki sama Mas Randy.
Kamu gak apa-apa?
Itu memang benar. Laki-laki yang pernah aku lihat bersama perempuan itu.
Perempuan yang aku mikir adalah Elsa.
Mama, Mama ngagetin Papa aja.
Mama lihat kok.
Papa sering ngelamun sekarang.
Kenapa sih, Pak? Ada apa?
Enggak ada apa-apa, Ma.
Laki-laki yang datang tadi itu siapa, Ma?
Oh, yang tadi itu, Pak, itu temannya Elsa.
Katanya sih fotografer. Dia datang ke sini mau nawarin project buat.
Elsa.
Ternyata laki-laki itu memang kenal dengan Elsa.
Ya Tuhan, kenapa perasaanku semakin gak enak aja?
Apa benar perempuan yang aku lihat di hotel itu adalah Elsa?
Memangnya ada apa sih, Pak?
Papa jangan rahasia gitu dong sama mama. Cerita ada apa?
Sebaiknya aku nggak usah cerita dulu ke Karina soal apa yang aku lihat.
Aku gak mau bikin Karina jadi kepikiran.
Papa kayak pernah ketemu dengan laki-laki itu.
Oh, jadi Papa pernah ketemu di mana, Pa?
Papa lupa, Ma. Ya, maklumlah, makin tua ini memori Papa tuh makin berkurang.
Papa bisa aja deh.
Papa mana ya sama mama? Kok belum pulang?
Papa lagi jemput mama. Emang kenapa?
Aku mau tidur sama papa sama mama.
Papa sama mama kan lagi pergi. Jadi malam ini Rena bobo sama Oma ya.
Besok baru bobo sama papa mama lagi ya.
Udah deh.
Good girl. Cucu oma emang pinter sekali. Nurut ya sama oma ya.
Eh, Oma mau nanya deh.
Tadi kamu pergi ke mana sama papa?
Aku pergi jalan-jalan.
Oh, jalan-jalan ke mana?
Jalan-jalan ke taman. Rena pergi tempat yang tulisan panjang-panjang.
Tulisan panjang. Tulisannya apa?
I X. Aduh, aku susah, Uma.
Nah, itu Oma.
Waktu aku ngajak Rena ke tempat klinik gigi.
Itu memang di dekat klinik gigi itu ada semacam mural gitu, Ma.
Mungkin Rena salah baca.
Ya mungkin bacanya itu.
Mungkin dikira itu klinik giginya.
Padahal klinik gigi namanya Klinik Gigi Ceria.
Kenapa bisa beda namanya?
Pinter kamu ya.
Aduh, rasanya ini semua semakin mencurigakan.
Aku cuma bahagia.
Aja sayang. Kamu udah perhatian sama aku.
Benar kata papa.
Sepertinya Elsa memang lagi ada masalah.
Tapi dia nggak mau cerita.
Dan ditutupi semuanya.
Mungkin Elsa ada masalah dengan mereka.
Ya, selamat malam.
Suami dari Elsa Anindita.
Dia adalah brand ambasadornya dari Cantika Skincare.
Maksud dan tujuan saya nelfon.
Saya ingin bikin janji untuk ketemu dengan pemilik Cantika Skincare.
Ibu Cantika atau mungkin Bapak Purnomo.
Bu Cantika saat ini sedang hamil muda, Pak.